Direkam oleh warga saat terjadinya kecelakaan di kawasan Ciaro, Kecamatan Nagreg, Kabupaten Bandung, Rabu 8 Desember lalu. Dua orang korban yang merupakan laki-laki dan perempuan yang masih belia terbaring di depan sebuah mobil minibus berwarna hitam yang diduga menabrak keduanya. Diduga usai terjadi kecelakaan, kedua korban yang bernama Handi Haris Putra 18 tahun dan Salsabila 14 tahun langsung dibawa menggunakan mobil tersebut menuju arah Limbangan. Keluarga korban pun langsung mencarinya ke sejumlah puskesmas dan rumah sakit.
Setelah 10 hari berlalu,
Keduanya ditemukan dalam kondisi tak bernyawa pada Sabtu di Sungai Serayu, Banyumas.
Haris dan Salsabila ditemukan di titik berbeda dengan jarak 5 km.
Mohon kepada bapak-bapak petugas kepolisian.
Dapatkan itu orangnya.
Dia juga pasti punya anak.
Pokoknya saya minta dapat pelakunya.
Seteganya itu udah ditabrak, dibuang lagi.
Saya sakit hati saya sebagai orang tua.
Anaknya dibuang ke kali.
Jenazah Handi langsung dimakamkan di Desa Cijolang, Limbangan, Garut.
Dengan diiringi ratusan kerabat.
Pemakaman diwarnai isak tangis keluarga.
Hingga beberapa orang jatuh pingsan.
Sementara jenazah Salsabila dimakamkan di kawasan Nagrek, Kabupaten Bandung.
Tak jauh dari rumah orang tuanya.
Informasi tetangga ada yang mau ikutin juga.
Disuruh nggak boleh katanya.
Kalau udah lama-lama informasi terus berdatangan.
Terus berdatangan ke kami memberitahukan bahwa kejadian gini, gini, gini, gini gitu.
Itu yang di mobil itu seorang atau berapa orang? Waktu
Pihak keluarga berharap agar kepolisian Resort Kota Bandung yang menangani kasus ini.
Segera bisa mengungkap siapa pelakunya.
Namun hingga kini, pihak Polresta Bandung belum memberikan keterangan resmi.
Terkait penanganan kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.